Bekakak hayam atau ayam bekakak merupakan salah satu kuliner tradisional khas Nusantara.
Ayam bekakak kerap hadir dalam tradisi sunatan dan pernikahan adat Sunda.
Ayam bekakak digunakan dalam prosesi pabetot bakakak atau saling menarik ayam.
Prosesi ini dilakukan oleh kedua mempelai yang menyimbolkan rejeki dalam berumah tangga.
Selain untuk prosesi dalam pernikahan, ayam bekakak juga dapat dikonsumsi oleh masyarakat pada hari biasa.
Seperti di sebuah rumah makan di Kabupaten Subang ini.
Seekor ayam kampung utuh dilumuri bumbu kunyit, lalu dipanggang hingga matang.
Ayam bekakak terlihat seperti olahan ayam bakar biasa.
Namun yang membedakan dalam penyajiannya, ayam bekakak dihidangkan secara utuh satu ekor ayam.
Sehari kalau hari biasa 100 ekor lah habis. Tapi kalau Sabtu Minggu ada lebih, suka ada lebih gitu.
Ya 200 nyampe, kadang kekurangan bahan bakunya.
Disajikan dengan ukuran yang besar, potongan ayam bakakak dapat dikonsumsi beramai-ramai bersama teman atau keluarga.
Suapan daging gurih dipadukan dengan lalapan segar dan sambal dadak pedas semakin menambah keistimewaan rasanya.
Ya, ini bakakak ini cukup disajikan ekonomis, cukup murah, rasa tidak kalah sama dengan yang restoran yang besar.
Hampir tiap minggu, walau acara teman, acara kepala desa selalu di sini.
Jika bosan dengan olahan ayam biasa, santap siang Anda bisa jadi istimewa dengan suguhan ayam bekakak.
Tergiur untuk menyantapnya?
Siapkan uang Rp100.000 dan satu paket ayam komplit akan langsung dihidangkan di hadapan Anda.
Indrayani Laksmi, Ahmad Robi Bahtiar, Subang, Jawa Barat.